Terima kasih Anda masih bersama kami.
Souvenir atau merchandise menjadi salah satu incaran pada momen ASEAN Para Games 2018 kali ini.
Banyak pengunjung yang rela mengantri di Gelora Bung Karno sejak pagi untuk mendapatkan benda kenang-kenangan berlogo Momo Elang Bondol.
Beginilah antusias pengunjung yang membeli souvenir Asian Para Games 2018 Minggu pagi.
Dinda salah satunya. Sejak jam 7 pagi ia mulai mengantre untuk membeli souvenir berlogo Momo sang elang bondol di momen olahraga penyandang disabilitas terbesar se-Asia kali ini.
Merchandise mulai dijual sejak awal pembukaan Asian Para Games kemarin, tanggal 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Salah satu lokasi penjualan souvenir yaitu di Megastore yang berada di Plaza Tenggara Gelora Bung Karno.
Tersedia beraneka ragam jenis barang dari boneka, gantungan kunci, baju, buku, sendal jepit, dan tas.
Jenisnya banyak sekali, ada 180 item kalau saya lihat dari daftarnya, dari mulai boneka Momo sampai sendal jepit Momo.
Total sekarang yang sudah bisa didapatkan ada 28 item dari 180 item yang akan diluncurkan selama 7 hari ini dan bisa didapatkan di 7 titik.
Di GBK ada 5 titik, di luar GBK ada 2 titik.
Untuk meningkatkan keamanan dan kenyamanan saat berbelanja, toko hanya membatasi pengunjung 100 orang saja setiap 20 menitnya untuk kemudian bergilir dengan pengunjung selanjutnya.
Saat ini merchandise yang tersedia dijual dengan harga Rp35.000 hingga Rp550.000.
Toko buka sejak jam 10 pagi hingga jam 10 malam. Indrayani Laksmi,